PT PLN memastikan pasokan listrik konferensi tingkat tinggi G20 di Bali lancar dan tanpa kedip.
Nah, sistem kelistrikan berlapis telah disediakan dan personel dipastikan siaga hingga rangkaian acara G20 usai.
Stasiun pengisian kendaraan listrik umum juga disiagakan untuk melayani ratusan kendaraan listrik yang dipakai para delegasi.
Konferensi tingkat tinggi G20 resmi dibuka oleh Presiden Republik Indonesia Joko Widodo di Nusa Dua, Bali pada Selasa.
Seiring berkumpulnya para pemimpin dunia, PT PLN Persero memastikan seluruh kebutuhan listrik terpenuhi dan tanpa gangguan.
Sehingga rangkaian acara berjalan lancar.
Direktur Utama PLN, Darmawan Prasojo, memimpin langsung siaga kelistrikan di Nusa Dua.
Kita sudah persiapkan semua.
Berjalan dengan aman, transmisi berjalan dengan aman, pasokan listriknya juga aman.
Termasuk kebutuhan energi primernya maupun itu gas, batu bara maupun BBM-nya juga aman.
Sehingga kondisi sistem kelistrikan untuk mendukung G20 kita nyatakan aman.
Stasiun pengisian kendaraan listrik umum atau SPKLU turut disiagakan untuk melayani ratusan kendaraan listrik.
Yang dipakai delegasi G20.
PLN menyiagakan sekitar 66 SPKLU yang tersebar di beberapa lokasi seperti ITDC 1 dan 2 serta
Hotel The Apurva Kempinski yang menjadi venue utama G20.
Terdapat pula 200 fasilitas home charging untuk melayani kendaraan listrik.
Puncak beban listrik terjadi saat acara pembukaan G20.
PLN memfasilitasinya dengan listrik tanpa kedip.
Kita sudah siap semuanya dan pasokan listriknya sudah berlapis.
Dan untuk itu baik itu dari venue misalnya.

Sehingga tidak akan ada kedip.
Kemudian ada pasokan penyulangnya itu berlapis 4.
Jadi kalau ada gangguan satu bisa langsung bergeser ke penyulang yang lain, 4 lapis.
Kemudian masih ada dua genset di belakang.
Sehingga bagaimana kita membangun suatu sistem kelistrikan yang sangat andal.
PLN memastikan seluruh petugas akan terus siaga menjaga pasokan listrik hingga KTT G20.